Jadi gini loh.
Saya ke sini, saya pengen ketemu sama keluarga saya.
Jadi kira-kira bisa nggak ya saya ketemu sama Evita buat ngebahas tentang ini?
Wah, maaf Mbak, nggak bisa kayak gitu.
Kalau Mbak mau minta bantuan dari tim kita untuk mencari keluarga Mbak.
Ya otomatis Mbak harus ngisi formulir dulu.
Dan melengkapi semua berkas-berkasnya.
aku punya sesuatu buat kamu
Saya udah bilang kan.
2 jam dari sekarang tolong jangan ganggu.
Masa masalah kayak gini aja nggak bisa diselesaikan sendiri sih?
Saya ke sana sekarang.
Aku pengen lebih lama sama kamu.
Kamu harus ke kantor lagi ya.
Sebentar lagi ada siaran.
Aku akan menebusnya.
Aku jalan dulu ya.
Andai aja kamu punya lebih banyak waktu untuk aku, Vin.
Selamat siang pemirsa.
Berjumpa lagi dengan
Pi. Aduh.
Gara-gara copet sialan itu.
cupet tadi aku mau ngejar dia pasti aku harus menonton show nya
pak pak pak
Pak, Pak, Pak. Oh, ya.
Maaf Mbak, nggak bisa.
Acaranya sudah dimulai dari tadi.
Dan juga penontonnya udah penuh.
Lain kali kalau mau datang lebih awal, Mbak.
Yang mau nonton acaranya FUT itu kan.
Banyak loh.
Eh, Nis, coba kita bisa kenal sama Evita.
Terus dia tahu masa lalu lo.
Gue yakin dia pasti mau bantuin lo buat nyari keluarga kandung lo.
Jadi gini, saya tuh mau minta bantuannya tim Jalinan Cinta buat nemuin saya sama keluarga saya.
Jadi kalau saya mau daftar bisa kan?
Boleh, boleh, Mbak, boleh.
Ngambil formulir sebelah sana.
Oh, itu lurus sebelah sana terus ke kiri.
Allora, adesso preso da Sono?
Yaudah, makasih ya, Pak.
Terima kasih, Nak Evita.
Lewat acara ini, saya bisa ketemu kembali dengan istri saya.
Ingat iki, selendang.
Aku ngarepake pertemuan karo sliramu. Akhirnya ketemu juga.
Cinta dari Pak Rahmat kepada Ibu Sinta ternyata masih membara walaupun mereka sempat berpisah selama belasan tahun.
Sangat mengharukan, bukan?
Jadi jangan ke mana-mana, saya akan tetap kembali setelah yang satu ini.
Oke, thank you penonton. Kita akan masuk ke segmen 3.
Senyum, Evita. Senyum.
Biar hari ini adalah hari yang paling menyedihkan buat kamu.
Tapi kamu harus bisa tersenyum.
Fit, lo di mana, Fit?
Lita, kamu kenapa sih kabur gitu aja?
Waktu iklannya udah mau habis nih.
Gitu tadi gue cuma sedikit terharu aja.
ya udah yuk
Nenek dan kakek yang tadi. Ya udah yuk. Iklannya udah mau habis kan?
Bener kamu gak kenapa-napa?
Jadi gini loh.
Saya pengen ketemu sama keluarga saya, makanya saya ikut acara Evita.
Jadi kira-kira bisa nggak ya saya ketemu sama Evita buat ngebahas tentang ini?
Wah, maaf Mbak, nggak bisa kayak gitu.
Kalau Mbak mau minta bantuan dari tim kita untuk mencari keluarga Mbak, ya otomatis Mbak harus ngisi formulir dulu.
Dan melengkapi semua berkas-berkasnya.
Sama lengkapin berkas-berkasnya.
Mbak bawa pulang aja.
Nanti kalau semuanya sudah lengkap, Mbak datang ke sini lagi.
Nanti Mbak taruh aja di sini.
Selesai juga semua meeting hari ini.
Tadi aku belum sempat ngasih kamu cincin ini.
Tapi aku akan menebusnya.
Aku akan bikin kejutan besar untuk kamu.
Papa kamu dan mama kamu.
Jadi, apa maksud kamu?
Mengundang om dan tante.
Untuk makan malam bersama Evita dan kamu.
Semua ini persembahan dari Tuan Kevin.
Untuk Nona Evita.
tuhan aku ingin mencobanya
Aku masih punya kejutan lain buat kamu.
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
Ke sini karena.
Aku mau mereka jadi
Saat.
aku ingin mencobanya
Kamu, Evita.
Aku.
Aku.
Aku
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
Jadi.
Istri aku.
aku ingin mencobanya
Ya, kayak.
aku ingin mencobanya
Shh.
aku ingin mencobanya
aku ingin mencobanya
Bisa mengerti nggak?
Saya ke sini untuk makan.
Musik terlalu berisik.
Kira-kira kapan tanggalnya?
Tapi kalau bisa secepatnya, kenapa enggak?
Kalau menurut Mama.
Kira-kira kapan tanggal yang tepat ya, Ma? Kenapa nggak diangkat? Ini nomornya nggak dikenal.
Halo. Ya, ini dengan siapa? Halo.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ini dengan siapa